Kita masih terkait dengan informasi tadi, Presiden Joko Widodo melantik
Ki Agus Ahmad Badarudin dan juga Dian Ediana Rai sebagai kepala dan wakil.
Kepala Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan PPATK.
untuk masa jabatan dua ribu enam belas dua ribu dua puluh satu
Jadi saya ralat, bukan ketua PPATK tapi kepala PPATK.
Keduanya merupakan mantan pejabat otoritas fiskal dan moneter.
Yang diduetkan untuk mengoptimalkan fungsi PPATK.
Dalam mencegah aksi kejahatan uang.
Dan berikut adalah perjalanan karir keduanya.
Kita lihat ini adalah Ki Agus Ahmad Badarudin pada tahun 2000.
Bertugas sebagai Kepala Biro Perencanaan dan Keuangan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Tahun 2006 mulai berkecimpung di Kementerian Keuangan.
Mulai dari Direktur Sistem Perbendaharaan, Direktur Pelaksana Keuangan,
Sekretaris Jenderal, dan terakhir sebagai Inspektur Jenderal.
Selanjutnya kita ke Wakil Kepala PPATK atau ini masih, yes, kita sudah masuk ke sini.
Dengan Dian Ediana Rai.
Dian Ediana Rai pernah menjabat sebagai Deputi Direktorat Internasional Bank Indonesia.
Kepala Kantor Perwakilan Bank Indonesia di London.
Serta wilayah Jawa Barat dan Banten.
Tidak hanya itu, ia juga pernah menjadi Kepala Koordinator Bank Indonesia Wilayah Sumatera.
Dan Deputi Direktur Direktorat Internasional Bank Indonesia.